Saya masih punya kamar di belakang yang kosong.
Duh, kenapa sih mereka nggak buru-buru pamit pulang?
Jangan-jangan mereka emang ingin tinggal di sini.
Mereka sengaja mempermainkan aku ya?
Nel, gimana menurut kamu?
Kalau aku sih setuju, sayang.
Gimana baiknya aja.
Sepertinya aku sudah berhasil memikat hati Indra.
Ada bagusnya juga si Vino nyuruh anak buahnya nyerang Indra.
Nela, lu kok hebat banget sih?
Lepas dari Vino terus lo mau nikah gitu.
Bahkan udah bisa dapetin si Indra.
Gila ya, udah baik, ganteng, kaya raya.
Lengkap deh hidupnya tuh orang ya.
Apa sih rahasianya? Ajarin dong.
Mau dong gue.
Rahasianya gampang.
Kita itu harus bisa manfaatin keadaan.
Kamu di depan.
Aku ke depan sekarang ya.
Hmm.
Hoki banget ya tuh anak ya.
Bisa aja nyari orang kaya.
Gila ya, hebat banget ya dia.
Udah nah, stop.
Kayaknya aku kenal sama cewek itu.
Ini ada surat dari Tiang Asri.
Katanya dia tuh udah tahu di mana Teteh.
Itu suaminya namanya Indra.
Indra Kurniawan, Pak.
Saya mah Hengki Kurniawan.
Artis teh di ujung sana rumahnya.
Ah, sok atuh, coba saja.
Diketok satu-satu rumahnya, ditanyakan.
Terima kasih ya, Pak. Iya, Pak.
Gimana tuh Sally?
Ini teh benar rumah Nuraini?
Ah, sok aku tuh dilihat lagi.
Bener nggak alamatnya?
Jangan sampai salah nanti kita diusir.
Ini teh benar atuh, Ibu.
Ini sesuai sama yang dikasih sama Teh Lastri.
Rumah teteh kamu gede pisan.
Keluarganya di mana? Katanya sih di daerah Tebet gitu, tapi mereka nyasar ke sini.
Kasihan kan mereka sampai pada.
Nangis kebingungan begitu. Iya sayang, iya. Tadi aku udah suruh masuk, tapi kayaknya mereka malu kali ya. Ibu, adek, aku bantu masuk ya. Ayo minum dulu. Aku masuk dulu. Dengar ya kalian. Aku sekarang sudah menikah dan aku sudah punya kehidupan yang baru.
Jadi kalau kalian sayang sama aku,
Jangan pernah ganggu keluargaku.
Dan jangan sampai suamiku tahu siapa kalian yang sebenarnya.
Berkeliling mencari alamat.
Kalian tinggal di sini untuk sementara sambil mencari informasi.
Pastinya. Saya masih punya kamar di belakang yang kosong. Aduh, kenapa sih mereka nggak buru-buru pamit pulang?
Jangan-jangan mereka emang ingin tinggal di sini.
Mereka sengaja mau permainkan aku ya?
Mel, gimana menurut kamu?
Kalau aku sih setuju, sayang.
Gimana baiknya aja.
Tamu-tamu kita mana?
Nggak ikut sarapan?
Paling belum bangun.
Karena mungkin kemarin mereka kecapean cari alamat.
Nanti juga mereka sarapan kok.
Yaudah kalau gitu.
aku berangkat dulu ya
Bagus. Sekarang gak ada lagi yang bisa menghalangi aku untuk menyiksa mereka.
Biar mereka cepat-cepat pergi dari sini.
Enak aja mau tinggal di rumah ini.
Pergi kalian.
Masya Allah.
Pergi dari sini.
pergi dari sini
Pergi, pergi dari sini.
Dan jangan pernah datang lagi ke sini.

Ah!
Aku nggak sudi ngeliat.
Benar ketahuan ya.
Pantas saja kamu tega nyuri di rumah Wa Ujang yang sudah begitu baik sama kamu.
Sama ibu dan adik kamu saja.
Kamu tega berbuat sekeji itu.
Manusia macam apa kamu, Nuraini?
Aku nggak peduli dengan ocehanmu.
Yang pasti sekarang aku udah kaya.
Aku punya suami baik dan aku punya surga di sini.
Jadi aku nggak peduli sama kalian.
Sekarang juga pergi dari sini.
Ayo kita pergi aja.
Pasti suaminya belum tahu kelakuan bejat dia.
Biar aku bongkar semuanya.
Eh, Nuraini, ingat ya.
Serapat apa pun kamu menutupi bangkai, pasti akan tercium.
Lastri akan bongkar rahasiaku.
Aku nggak mau Mas Indra sampai tahu yang sebenarnya terjadi.
Aku nggak akan biarkan siapa pun merusak rencanaku menguasai harta warisan Mas Indra.